Jadi itu pengadaan 3.000 itu sembako itu dibagi ke seluruh eselon 1, Pak.
Di seluruh berapa jumlahnya ini kalau saudara dihitung rupiahnya berapa?
Sekitar 1,95 sekian lah kalau dikalikan.
Kurang. Setelah saudara menghitung-hitung dengan Ibu Joyce di rumah.
Setelah ini Pak, dengan eselon 11 bagian umumnya menghitung.
Kan dihitung dulu berapa yang saya mau siapkan kan gitu.
Atau langsung ditagih ke eselon eselon 1.
Jadi setelah dibagi dengan eselon 1 sebanyak 13.000 itu, eselon 1 yang membayarkan ke pihak penyedianya.
Berapa semuanya? Kurang lebih 2 M tadi.
Siapa yang nagih, siapa yang ambil di eselon-eselon itu?
Dari penyedianya, karena ada di tanda tangan kontraknya yang mulia.
Ini untuk kepentingan apa di Joyce ini?
Kepentingannya saya tidak tahu yang mulia, hanya di perintah.
Kepentingan Kementerian Pertanian.
Atau apa sembako itu untuk apa?
Sumbangan-sumbangannya itu di Bu Joyce yang mereka Pak, ke mana-kemananya itu di seluruh Indonesia Pak. 33.
Dalam rangka apa waktu itu, momen apa itu?
Pada saat itu bulan puasa, Pak.
Saat itu pelaksanaannya. Dibagikan ke masyarakat ya?
Tapi mintanya dari Kementerian Pertanian.
Apakah itu kepentingan Kementerian Pertanian atau bukan, saudara tidak tahu?
Apakah untuk kepentingan pribadi?
Ada proyek itu ya? Terjadi itu, Pak.
Keluar dari seluruh eselon 1 masing-masing. Sharing.
Itu perintah Pak Kasdi.
Uang ke Bu Joyce sekitar.
Yang mulia. Bentar.
Untuk koordinasi dengan Ibu Joyce.
Apakah Joyce, Ibu Joyce yang menyampaikan 850 juta atau Kasdi?
Mohon izin kami dari Pak Kasti yang mulia.
Waktu itu saya malam-malam, Pak, sudah pulang ke rumah.
Bahwa diminta ke kantor lagi ada yang harus diselesaikan.
Terkait untuk Bu Joyce ini.
Kementerian atau untuk kepentingan partai?
Jadi dilihat setelah 2 minggu.
Saya itu kok ada uang ini.
Kepaniteranya.
Terus beliau panitra itu WA ada kwitansi dari Nasdem yang mulia.
Jadi untuk kepentingan Partai Nasdem maksudnya?
Ya tidak tahu, cuma mengetahui ada di kuitansi Nasdem yang mulia.
Kuitansi apa ada bisa diperlihatkan kuitansinya penuntut umum?
Jadi uang sejumlah 850 juta ini.
Ini permintaan langsung dari Joyce? Bu Joyce.
Pak Sekjen yang sampaikan ke saudara sudah dengan jumlah 850 juta.
Juta ini disampaikan juga oleh Sekjen.
Kemudian uang itu saudara serahkan?
Satu itu sudah saya teleponin eselon satunya.
Tinggal ditunggu aja malam ini juga pada datang.
Kuala Lumpur tiga tahap yang mulia.
Jam 10 atau 10 malam.
Tahap kedua? Tahap kedua hari berikutnya.
Tidak. Berarti dalam 3 hari ya? Siap, yang mulia.
Kemudian terkumpul jumlahnya 800.
Dan uang 850 juta ini benar diterima oleh Ibu Joyce.
Ini saudara lihat dari sekretarisnya Ibu Joyce ya?
Ya, ini yang menerima awalnya dari Pak Sugeng duitnya, Pak.
Dari Pak Sugeng punya tanda bukti ini.
Dari Nasdemnya yang dari itu.
Itu diterima, berarti diterima dalam beberapa hari ya?
Setelah terkumpul baru diterima oleh Ibu Joyce.
Kemudian dari Ibu Joyce itu ada tanda terima juga ya.
Tadi kok saudara mengatakan ada logo ini?
Uang 850 juta itu diapakan untuk kepentingan partai, apa maksudnya?
Mohon maaf yang mulia, kami tidak tahu, Pak, yang mulia.
Apakah untuk kepentingan pencalekan?
Itu juga kami tahu 2 minggu setelah penyerahan yang mulia.
Kemudian apalagi yang terkait dengan Ibu Joyce atas perintah dari Kasdi Subagiono?
Oke, Biro Umum selama saudara menjabat sebagai kepala Biro Umum ya.
Apakah saudara pernah tidak didatangi oleh, apakah itu dari ajudan menteri?
Waktu itu pada saat kunjungan di Makassar yang mulia.
Ada kunjungan siapa yang berkunjung ke Makassar?
Kunjungan kerja menteri di antaranya terkait perkebunan.
Saudara ketemu dengan anaknya Pak Menteri Pak Dindo itu di mana?
Apa yang disampaikan ke saudara? Permintaannya apa?
Hanya rame rame gitu.
Terkait di perkebunan saja waktu itu, Pak.
Terkait pekerjaan di perkebunan.
Ini apa namanya cerita-cerita perkebunan saja yang mulia.
Karena kami juga hanya mendampingi saja. Jadi.
Kemudian apakah ada permintaan sesuatu ke saudara?
Yang saya ingat ada 111 yang mulia.
Gini yang mulia, beliau WA untuk menyelesaikan.
Dindo WA ke saudara untuk menyelesaikan apa?
Menyelesaikan terkait aksesoris mobil yang mulia.
Mobil yang di Jakarta atau yang di Makassar?
110 juta sudah tersebut. 111. 111.